Saudara, Lembaga Falakiyah PWNU Provinsi Jakarta sore ini akan melaksanakan Rukyatul Hilal atau pengamatan hilal untuk menentukan 1 Syawal 1445 Hijriah.
Rukyatul Hilal dilakukan di Masjid Hasyim Asy'ari, Jakarta Barat.
Rukyatul Hilal akan dilaksanakan pada titik puncaknya, yaitu saat matahari terbenam.
Pengamatan pun ditunjang dengan penghitungan atau hisab yang telah dilakukan terlebih dahulu.
Ketua Lembaga Falakiyah PWNU DKI Jakarta menyebut dari penghitungan hisab, hilal telah berada pada ketinggian 6 derajat lebih.
Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama Provinsi DKI Jakarta hari ini melakukan Ru'yatul Hilal untuk penentuan 1 Syawal 1445.
Hari ini atau siang ini sedang tahap persiapan.
Kami menggunakan dua teleskop, kemudian kami juga menggunakan dua teodolit, ditambah juga dengan alat manual rubu mujayab.
Klimatologi dan Geofisika Sorong siap untuk melaksanakan pemantauan hilal penentuan awal bulan Syawal 1445 Hijriah.
Untuk pemantauan kali ini, BMKG Sorong akan menggunakan dua teropong teleskop.
Berdasarkan prediksi sementara, potensi teramati hilal akan terlihat pada ketinggian 5 derajat 50 menit 42 detik.
Hal ini masuk dalam potensi Mabims.
Untuk potensi teramatinya hilal, yaitu potensinya ketinggian hilal sekitar 5 derajat 50 menit 42 detik.
Di mana tinggi ini masuk dalam potensi MABIMS.
Kemudian untuk cuacanya bisa dilihat pada siang hari ini cukup cerah.
Kementerian Agama akan menggelar sidang isbat hari ini di kantor Kementerian Agama Jalan Thamrin, Jakarta Pusat.
Guna tentukan hilal 1 Syawal atau Hari Raya Idul Fitri 2000.
Kementerian Agama setidaknya telah mengirimkan tim pemantau ke 120 titik.
Sidang isbat sendiri akan berlangsung tertutup dan baru akan disampaikan secara terbuka setelah keputusan telah diambil.
Idul Fitri 1445 Hijriah jatuh pada hari Rabu 10 April 2025.
Penetapan 1 Syawal 1445 Hijriah yang jatuh pada hari Rabu 10 April 2022.
Ditegaskan Ketua Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah Haedar Nashir dalam konferensi pers di kantornya di Yogyakarta.
Meski meyakini penetapan 1 Syawal tahun ini akan
Sama dengan keputusan pemerintah.
Namun Ketua Umum PP Muhammadiyah Haedar Nasir meminta semua pihak bisa bertoleransi jika akhirnya terjadi perbedaan.
Pimpinan pusat menyampaikan selamat berbuka dan nanti selamat Idul Fitri untuk seluruh kaum muslimin.
Yang insya Allah Muhammadiyah akan beridul Fitri pada tanggal

Dan tampaknya untuk Idul Fitri akan sama dengan pemerintah.
Dan baik sama maupun berbeda, itu insya Allah kita sudah masuk pada fase untuk saling memahami dan toleransi.
Untuk mengetahui pantauan hilal dan jalannya sidang isbat di kantor Kementerian Agama sore ini,
Kita sudah bergabung dengan jurnalis Kompas TV.
Cindy Permadi di Masjid Hasyim Asyari dan Jona Hamonangan di kantor Kementerian Agama.
Kita menuju ke Masjid Hasyim Asy'ari terlebih dahulu.
Cindy, bagaimana pemantauan hilal di Masjid Hasyim Asy'ari hingga sore hari ini, Cindy?
Kalau untuk di Masjid Raya Kiai Haji Hasyim Asy'ari nanti akan dilakukan mendekati maghrib.
Karena memang pantauan hilal ini bisa dilakukan ketika ketinggian hilal sudah ada di puncaknya.
Yaitu kalau dari pernyataan lembaga Falakiyah untuk
Untuk waktu Indonesia Barat akan terjadi di pukul 17.
Artinya mendekati jam itu baru akan dilakukan pemantauan hilal.
Sambil akan ditunjukkan oleh juru kamera Kompas TV Febri James.
Nah, kalau sekarang salah satu tahapan persiapan yang dilakukan di Masjid Raya Hasyim Asyari.
Ini adalah pemaparan soal metode pengamatan hilal dan juga metode penghitungan atau hisab.
Ini menjadi dua metode yang digunakan untuk menentukan kapan 1 Syawal 1445 Hijriah akan jatuh.
Ini dilakukan kepada jamaah umum, jadi kalau ada jamaah yang juga mau melihat nantinya bagaimana jalannya Rukyatul Hilal di Masjid Kiai Haji Hasyim Asy'ari.
Nanti pemantauan akan dilakukan menggunakan beberapa alat bantu.
Pertama menggunakan dua teleskop robotik, kemudian ada dua teodolit.
Dan juga untuk pengamatan secara manual akan menggunakan satu perubu mujayab.
Juga disampaikan kalau untuk pengamatan hilal yang berkualitas itu adalah dengan menggabungkan atau dengan ditunjang.
Menggunakan metode hisab atau penghitungan yang terlebih dahulu sudah dilakukan.
Kalau dari metode hisab, ketinggian hilal pada sore hari ini sudah berada di ketinggian 6 derajat lebih.
Artinya sudah memenuhi standar ataupun juga syarat yang ditetapkan oleh NU maupun juga MABIMS atau Menteri Agama Brunei Darussalam.
Malaysia, Indonesia, dan juga Singapura.
Kalau dari angka 6 derajat itu artinya sebenarnya akan sangat memungkinkan hilal untuk diobservasi atau diamati pada sore hari ini.
Tapi memang yang menjadi kendala adalah cuaca.
Kalau saat ini, Cynthia dan juga saudara, cuaca di area Jakarta Barat, tepatnya di Masjid Raya Kiai Haji Hasyim Asyari.
Hujan deras sekali, ini akan menjadi tantangan ataupun juga kendala tentunya dalam pengamatan.
Karena kalau dalam pengamatan hilal yang dijelaskan.
Yang memang kerap menjadi kendala itu adalah apabila hilal tertutup oleh awan, polusi maupun juga kabut tebal.
Dan seperti tentu harapannya adalah cuaca nanti bisa lebih baik lagi sehingga hilal bisa terlihat, Cynthia. Iya.
Dari Masjid Hasyim Asy'ari kita bergeser untuk memantau persiapan sidang isbat di kantor Kementerian Agama.
Kita sapa jurnalis Kompas TV, sudah ada Jona Hamonangan di sana.
Jona, bagaimana persiapan sidang isbat di Kementerian Agama saat ini, Jona?
Dirumuskan terkait dengan apakah nanti akan diputuskan isbat atau tidak. Jadi untuk rangkaian pukul 5 sore akan dilaksanakan musyawarah hilal dan pukul 6.15 akan dilaksanakan.
Sidang isbat secara tutup dan nanti Pak.
Pada pukul 7 malam akan dilaksanakan.
Apakah Idul Fitri akan dilaksanakan pada tanggal 10?
Dari adanya pantauan di banyak titik, maka.
Banyak sekali sudut atau hilir.
Nah, terkait dengan rangkaian dari sidang isbat sendiri,
Mengapa dilaksanakan secara tutup? Dikarenakan memang
Langkah-langkah yang memang harus dilakukan.
Keputusan pemerintah dan keputusan pemerintah.
Adalah cukup mutlak terkait dengan pengumuman kapan akan dirayakan khususnya Idul Fitri 1445 Hijriah. Cynthia. Baik, terima kasih Jona Hamonangan melaporkan langsung dari kantor Kementerian Agama dan sebelumnya.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Cindy Permadi melaporkan langsung